Sebuah komunitas penembak di kota Probolinggo, Jawa Timur menggelar lomba menembak dengan senapan angin sasaran metal siluet berbentuk hewan.
Lomba ini diikuti ratusan penembak profesional maupun pemula se-Jawa Bali.
Salah satu tujuan dari lomba ini bisa memberikan pengetahuan tentang senapan angin.
tadi hasilnya gimana tadi saat lomba memuaskan atau kurang
Di Jalan Panglima Sudirman, Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Minggu siang. Peserta lomba
kendalanya apa sih angin atau apa
Serta lomba ini merupakan ajang melatih kesabaran dan konsentrasi. Tadi hasilnya gimana tadi saat
Kegiatan ini digelar untuk mengurangi perburuan satwa liar serta melestarikan hewan yang masuk daftar dilindungi.
Selain itu, juga untuk memberikan
Pengetahuan kepada masyarakat mengenai cara menggunakan dan menyimpan senjata angin.
Merubah image masyarakat itu supaya senapan angin itu tidak sekedar alat untuk berburu atau membunuh hewan ya.
Jadi kita arahkan kepada sesuatu yang positif untuk olahraga, untuk menuju prestasi. Tahun 2019.
Ini sudah direncanakan dan sudah diusulkan untuk ikut di Porprov.

Penilaian lomba ini adalah satu tembakan, satu sasaran.
Jika bekas tembakan di 15 target sama dengan jumlah tembakan, maka peserta meraih poin sempurna.